Seiring cuti bersama Idul Fitri, suasana ibu kota Jakarta sepi. Lalu lintas terpantau lancar khususnya di jalur rawan macet.
Lalu lintas di Jalan Gatot Subroto sekitar Simpang Susun Semanggi terpantau lancar.
Hal serupa juga terpantau di Jalan Jenderal Sudirman menuju Bundaran Senayan, Kompleks Bisnis SCBD maupun ke Bundaran Hotel Indonesia.
Dalam kondisi normal, jalur ini kerap macet, utamanya saat jam berangkat dan pulang kerja.